Presiden Joko Widodo menegaskan proyek Garuda Raksasa dan reklamasi Pantai Utara sepenuhnya diatur oleh pemerintah, bukan swasta.
Bappenas diminta untuk membuat master plan integrasi proyek Garuda Raksasa dan reklamasi.
Proyek ini adalah langkah antisipasi jika nanti pada 2030 Jakarta Utara berada di bawah permukaan laut.
Penegasan ini disampaikan Presiden Joko Widodo dalam rapat terbatas di kantor Presiden Rabu siang.
Presiden menyatakan ada tiga aspek yang harus ada dalam master plan itu, yakni aspek lingkungan, aspek hukum, dan aspek sosial.
Dari aspek lingkungan, master plan harus bisa menjawab persoalan lingkungan seperti biota laut dan mangrove.
Dari aspek hukum, proyek tersebut tidak boleh melanggar hukum.
Presiden meminta agar semua kementerian yang terkait mensinkronisasi aturan hukum agar terhindar dari tumpang tindih hukum.
Berikutnya aspek sosial.
Proyek ini harus memberikan manfaat kepada masyarakat.
Sementara itu terkait reklamasi yang sudah berjalan, pemerintah akan melakukan pembenahan.
Pembangunan pesisir ibu kota negara atau NCICD, National Capital Integrated Coastal Development.
Yang sudah digagas cukup lama, ini akan menjadi sebuah.
Jawaban untuk Jakarta.
Jadi jangan dipersempit yang berkaitan dengan reklamasi Jakarta.
Dan pada sore hari ini kita tidak berbicara masalah hukum yang berkaitan dengan reklamasi.
Meskipun di sini juga kita undang KPK.